Kita ke sorotan lain, Saudara. Wakil Presiden terpilih.
Gibran Rakabuming Raka menanggapi surat amicus curiae yang diberikan Ketua PDIP Megawati Soekarno Putri ke Mahkamah Konstitusi.
Gibran sebut tim hukumnya siap menghadapi proses di MK.
Gibran mengaku belum membaca isi surat yang dilayangkan Megawati Soekarno Putri ke Mahkamah Konstitusi.
Namun dengan adanya surat itu, Gibran tak mempermasalahkannya.
Menurut Gibran, tim hukum Prabowo Gibran sudah siap dengan segala kemungkinan yang terjadi.
pemiru dua ribu dua puluh empat ini psm disuruh psm
Mohon maaf. Salah satu isinya kan Bu Mega menyebut bahwa pemilu 2024 ini TSM per TSM, Mas. Ini seperti apa? Ya udah, tinggal dibuktikan saja.